Seluruh ahli IT yang sekarang memberikan catatan-catatan kritis.
Maka kami masih berjuang sampai dengan tanggal 20.
Berapa sebenarnya angka real yang ada.
Masa stuck seperti itu, berapapun suara masuk.
Dan ini tentu menjadi cerita-cerita yang menjadi bahan buat kami.
Untuk nanti membuat sebuah tindakan ketika kemudian pengumuman akan diberikan.
Tapi sebelum pengumuman tentu bahan bahan atau data ini menjadi penting.
Kawan-kawan di Amerika baru saja juga melakukan diskusi.
Dan banyak tokoh di sana sedang bercerita.
Proses-proses berikutnya akan berjalan.
Maka sampai dengan tanggal 20.
Proses penghitungan yang menggunakan teknologi maupun manual.
Menjadi perhatian kami yang pertama.
Yang kedua adalah ketika nanti upaya akan dilakukan.
Tentu kami menyiapkan bahan bahan, saksi saksi.
TSM betul-betul bisa kita uji.
Betul-betul bisa kita buktikan.
Dan sekarang kerja-kerja intelektual.
Sambil menggali data, fakta, saksi yang ada di lapangan.
Menjadi cerita yang penting yang kami kumpulkan.
Dan yang terakhir tentu ruang politik yang bisa digunakan oleh DPR.
Dalam hari ini menggunakan hak konstitusinya.
Nah, ini dinamikanya pasti akan sangat menarik.
Dan dari cerita-cerita yang kemarin pada saat.
Sudah ada interupsi dari beberapa fraksi.
Menurut saya ini menjadi dinamika yang cukup bagus.
Sambil tentu saja dari kami selaku partai terus saja mendorong.
Persiapan-persiapan mulai menyusun naskah akademis.
Sampai kemudian nanti bisa masuk ke paripurna.
Dan saya kira nanti tidak akan berjalan mulus-mulus saja.
Karena pasti akan ada cerita yang setuju dan tidak setuju.
Dan kemudian dibikin cerita-cerita yang makin meriah.
Agar angket itu berjalan atau tidak berjalan.
Sebuah political interplay yang akan terjadi.
Dan kami sedang menyiapkan itu semua.
Teman-teman, terima kasih sudah mengundang saya.
Karena banyak masyarakat sipil peduli pada demokrasi yang sedang berjalan.
Mudah-mudahan kita adalah golongan-golongan.